Ke informasi berikutnya, Komisi 10 DPR RI menggelar rapat kerja.
Dengan Menteri Pendidikan, Kebudayaan, Riset, dan Teknologi Nadiem Makarim.
Membahas kenaikan uang kuliah tunggal yang belakangan menuai protes.
Nadiem menegaskan prinsip dasar UKT adalah subsidi silang.
Nadiem menyatakan bahwa prinsip dasar uang kuliah tunggal adalah berjenjang. Perguruan tinggi kepada mahasiswa yang existing maupun
Di mana bagi mahasiswa mampu membayar lebih banyak. Ada concern yang sangat tinggi.
Dan mahasiswa yang tidak mampu membayar lebih sedikit.
Menteri Pendidikan juga menyebut bahwa kenaikan UKT hanya diperuntukkan.
Bagi mahasiswa baru dan bukan untuk mahasiswa yang sudah belajar di perguruan tinggi. Membahas terkait dengan pendidikan tinggi ya. Pendidikan tinggi, saya lihat di sini ada pejabat yang baru dan memang belum pernah dikenalkan sama kita gitu ya.
Dasar UKT harus selalu mengedepankan azas keadilan dan inklusivitas.
Dan karena itu UKT itu selalu berjenjang, berjenjang.
Artinya, bagi mahasiswa yang punya keluarga lebih mampu.
Mereka membayar lebih banyak.
Dan mahasiswa yang tidak mampu, dia membayar lebih sedikit.
Ini memang azas yang sudah selama ini dilaksanakan untuk UKT di perguruan tinggi kita.
Karena azas keadilan untuk seluruh rakyat Indonesia itu harus dijunjung tinggi.
UKT baru ini hanya berlaku kepada mahasiswa baru.
Tidak berlaku untuk mahasiswa yang sudah belajar di perguruan tinggi.